Jaringan teroris yang merencanakan bom bunuh diri di Istana Negara berhasil digagalkan.
Polisi telah menangkap 4 terduga teroris pada 10 Desember lalu di 3 lokasi.
Seperti apa sebenarnya model baru serangan teroris Indonesia ini?
Berikut reporter Gita Gowinda yang mewawancarai Ali Fauzi, mantan instruktur perakit bom kelompok Jamaah Islamiyah.
Jika Anda mengamati sebenarnya bagaimana sih kerja jaringan Bahrun Naim ini? Tentu karena Bahrun Naim bukan di Indonesia, Bahrun Naim ada di
Jauh dari Indonesia, tentu hubungan itu mau tidak mau, suka atau tidak suka, harus menggunakan IT. Bisa menggunakan.
Jaringan internet, handphone, maupun alat komunikasi yang lain yang sekali lagi ini memudahkan polisi untuk identifikasi. Kita melihat bahwa teror-teror di Indonesia ini semakin hari semakin banyak. Bagaimana Anda

Tidak lupa harus menggandeng tokoh masyarakat, Pak Kiai, Pak Ustadz, para pemuda, dan lain-lain. Jika semuanya bekerja sama, saya pikir kesukaran ini bisa diatasi. Iya, terima kasih Pak Ali Fauzi atas keterangannya. Dan terorisme merupakan ancaman bagi warga negara Indonesia, tidak hanya bagi pemerintah saja yang bertanggung jawab untuk bisa mengantisipasi jaring terorisme untuk berkembang dengan pesat di Indonesia.
Namun juga sebagai warga negara kita juga harus ikut andil dalam mengawasi lingkungan kita agar jaringan-jaringan itu tidak bertumbuh di Indonesia.
Dan seharusnya Indonesia mulai dari kepolisian, kementerian, dan sebagainya sudah seharusnya untuk bekerja sama.
Demi meningkatkan keamanan Indonesia yang juga ini sangat penting untuk masa depan Indonesia.